Kasus positif COVID-19 semakin meningkat setiap harinya.
Tercatat tambahan 13.094 kasus positif COVID-19.
Pertanggal 26 Januari 2022.
Tambahan itu membuat total kasus positif di Indonesia.
Tembus 1.012.350 orang.
Mirisnya, ketersediaan ruang perawatan di rumah sakit pun kian menipis.
Data pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencatat,
Hingga 20 Desember dari total 6.663 tempat tidur isolasi.
Semua sudah terpakai.
Sementara dari 907 tempat tidur ICU yang tersedia di Jakarta,
Persen sudah terisi.
Lahan tempat pemakaman umum khusus COVID juga kian terbatas.
Kondisi ini pun menuai beragam respon dari masyarakat.
Mereka berharap pemerintah lebih gesit lagi dalam menangani COVID-19.
Ya kalau takut sih takut, cuman harus lebih waspada ya pasti ya.
Tracingnya, tesnya harus lebih banyak lagi, jadi tahu pemetaannya itu di mana aja yang positif.
Kalau secara pribadi saya enggak, karena udah pernah kena gitu ya.
Jadi secara angkanya sendiri lebih mengkhawatirkan karena memang spreadingnya terlalu cepat sih.
Selama ini patuh prokes, tapi itu aja masih bisa kena, apalagi yang nggak patuh gitu.
Sepertinya harus ada sanksi tegas, maksudnya setiap hari gitu ke jalan-jalan.
Kalau kita lihat sekeliling juga banyak orang, banyak yang cuek.
Iya, takut karena tetangga juga pernah ada yang kena sampai diisolasi.
Kayak pakai masker, pakai sanitizer.
Sekolah pada tutup, tapi kayak mal-mal, pasar atau apa masih terbuka.
Kalau saya pribadi sih nggak terlalu khawatir ya selama menjaga kondisi tubuh.
Jaga kesehatan, protokol kesehatan gitu aja sih.
Kekhawatiran sih ada.
Cuman untuk diri pribadi saya tetap tenang aja.
Untuk penanganan sih, saya pikir saran saya untuk tes rapid dan tes swab itu digratiskan, Mbak.
Karena kan masyarakat sendiri lagi kesusahan.
Selain menerapkan protokol kesehatan, program vaksinasi yang merupakan salah satu solusi melawan pandemi.
Juga masih menuai pro kontra di masyarakat.
Mau aja sih.
Kalau memang ada kesempatan divaksin.
Untuk vaksin saya masih 50-50 sih, Mbak.
Karena kan beberapa isu-isu yang tersebar di masyarakat kan ada yang bilang bahaya.
Bukan hanya sekedar angka, namun menyangkut nyawa dan juga keselamatan manusia.
Bukan hanya menaati protokol kesehatan, yang tak kalah penting adalah komitmen pemerintah.
Dalam melandaikan kurva kasus positif COVID-19.
Yang tak boleh main-main.
Surat terbuka pendiri Partai Amanat Nasional menghentak publik, lima pendiri meminta Amien Rais mundur.
Salah satu hal yang disoroti adalah kedekatan PAN kini dengan rezim Orde Baru.
Seberapa serius permintaan mundur ini dan bagaimana jika justru tidak ada yang peduli?
Sudah bergabung bersama kami malam ini di studio sudah ada Faldo Maldini, Wasekjen PAN.
Faldo, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Mas Adi Prayitno juga, akademisi politik UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Malam Putri.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan juga dari sambungan telepon ada Pak Abdillah Toha.
Pak Abdillah, selamat malam.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Abdillah, saya ke Anda dulu.
Sangat mengagetkan, banyak yang terkejut, tidak ada tanda-tanda sebelumnya sampai harus surat terbuka.
Segenting apa situasinya sebenarnya?
Ya silahkan kalau terkejut.
Tapi sebetulnya ini sudah lama kita rencanakan ya.
Lalu mundur, mundur, mundur, dan sebagainya.
Jadi tidak ada sesuatu yang mengejutkan.
Ini hanya suatu surat yang mengingatkan kolega kita yang sama-sama dulu sebagai pendiri.
Menurut kita perlu diluruskan ya.
Apakah itu nanti permintaan kita nanti diterima dengan baik atau tidak ya.
Tidak ada apa-apa.
Selama ini ada komunikasi atau tidak sebenarnya?
Kalau misalnya dengan Pak Amin ataupun dengan teman-teman PAN lain di DPP, pengurus?
Oh, sudah lama.
Kita ini sudah tidak ikut berkiprah di dalam Partai PAN.
Karena kita adalah bagian dari pendiri PAN dahulu ya.
Jadi kita selalu mengikuti terus perkembangan PAN.
Mengikuti juga kiprah Pak Amin Rais.
Dan sebelum ini juga sebetulnya sudah ada beberapa tulisan-tulisan, baik tulisan saya maupun tulisan kolega-kolega yang lain maupun cuitan-cuitan di Twitter dan sebagainya.
Yang mencoba mengingatkanlah.
Apa pernah tidak ada respon sebelumnya dari tulisan ataupun cuitan itu dari kolega-kolega DPP PAN?
Atau tidak ada respon apa pun?
Kalau dari orang-orang PAN sering kali banyak ada respon ya.
Dari pengurus PAN dan sebagainya kalau ada tulisan atau cuitan atau apa ya.
Tetapi kalau dari Pak Amin sendiri, kita belum pernah.
Mendengar ada respon terhadap tulisan-tulisan atau cuitan-cuitan kita.
Dan bahkan sebenarnya yang juga mendorong kita untuk mengeluarkan surat terbuka ini.
Itu memang setelah banyak kita tulis macam-macam, ya Pak Amir rupanya tidak menganggap itu sebagai penting.
Berjalan terus sesuai dengan apa yang diyakininya.
Bagaimana dengan sekarang setelah surat terbukanya keluar?
Adakah teman-teman PAN yang menghubungi Anda mengamini surat itu?
Mungkin tidak secara terang-terangan ya.
Menghubungi Anda secara pribadi?
Ada beberapa ya.
Tapi ada juga beberapa yang mengatakan surat itu tidak perlu digubris.
Karena toh mereka para pendiri ini.
Sudah tidak aktif.
Tidak pernah ikut berdiskusi dengan DPP PAN.
Jadi mengapa kritiknya baru hadir sekarang?
Itu suatu surat terbuka itu sebetulnya adalah pernyataan tanggung jawab moral dari kami. Ya.
Mau digubris, tidak digubris.
Mau didengar, tidak didengar.
Kalau didengar, alhamdulillah kita senang.
Kalau diikuti lebih lagi, kita lebih senang.
Tapi kalau tidak kan kita kan tidak punya hak untuk mengatur PAN sama sekali.
Jadi kita tidak punya wewenang.
Dan kita tahu persis itu.
Bukan kita mengklaim apa-apa.
Ini adalah pernyataan menurut kami.
Tanggung jawab moral kami sebagai pendiri mengingatkan kolega kami.
Di studio juga sudah ada generasi penerus PAN.
Kalau misalnya seperti yang ditulis di surat Pak Abdillah.
Ada Wasekjen PAN, Faldo Maldini di sini, Pak Abdillah.
Saya tanya ke Pak Faldo sekarang.
Faldo, Anda menganggap surat ini seberapa genting, seberapa penting, patut digubris atau tidak?
Ya, sebelumnya mohon izin Pak Abdillah, Faldo Pak di sini Pak.
Ya, terima kasih sebelumnya atas surat yang telah disampaikan oleh.
Halo, halo Mas Maldini, saya malah belum kenal ini sama Mas Maldini.
Nah, makanya Pak.
Iya betul, generasi baru.
Makanya kita juga nunggu Pak Abdillah pulang ke sini sebenarnya.
Oke, Faldo silakan.
Ya, jadi mohon izin sekali lagi Pak Abdillah.
Jadi kami sangat ini ya, dalam artian kita di dalam proses demokrasi seperti sekarang.
Kita pasti sangat terbuka ya.
Sangat nggak pernah menganggap ini sesuatu yang ya biasalah dalam dunia demokrasi.
Tapi ada beberapa hal yang mungkin menjadi perhatian kami, khususnya kami generasi muda di PAN.
Karena belakangan sudah banyak sekali generasi muda yang mulai masuk partai politik.
Umur saya masih 28 tahun dan saat ini wasekjen di DPP PAN, masih baru mungkin.
Dan pengalamannya mungkin tidak sebanyak para senior.
Dan saya membaca tulisan Pak Abdillah, saya membaca tulisan Mas Gunawan Muhammad.
Saya membaca pemikiran-pemikiran Pak Albert dan sebagainya.
Namun yang nggak kalah jauh lebih penting adalah satu hal yang ingin kami sampaikan.
Bahwa jika seandainya dipermasalahkan bahwa Pak Amin ya.
Adalah orang yang berpengaruh, orang yang memang memiliki cengkeraman dan macam-macam.
Ya, Pak Amin adalah orang yang bertarung di PAN.
Dia tidak meninggalkan PAN sama sekali.
Dia tetap ada di sini, mengikuti proses demokrasi internal partai.
Dan beliau juga hari ini menjadi Dewan Kehormatan di PAN.
Jadi menurut kami hal ini jangan sampai membuat kita lupa bahwa ya demokrasi ya begini.
Ya kalau seandainya ingin menyampaikan, ya kami mengundang bapak-bapak untuk pulang lagi ke PAN.
Diskusi ke sini dan sampaikan pandangan pandangan politiknya dan ikutan bertarung.
Karena demokrasi begitu.
Bagi kami generasi penerus juga tidak mudah di PAN.
Untuk anak muda di dalam kancah politik tidak dikenal.
Mungkin kalau kekayaan anak muda 20-an tahun kan udah bisa dihitung berapa sebenarnya kalau kita ngomongin begitu.
Namun yang gak kalah juga penting ada spirit untuk terbukanya partai ini sedang transformasi ke partai modern.
Kita sedang berusaha untuk catch up sama zaman yang semakin berkembang seperti sekarang.
Ya, saya duduk di sini mewakili PAN itu tidak mudah gitu.
Ada proses yang harus kami lewati.
Dan kalau mau fair gitu, kami berharap jagalah optimisme anak-anak muda seperti kami, generasi penerus PAN.
Kita punya harapan, kita sadar bahwa partai ini adalah partai yang meritokratik.
Siapa pun bisa jadi apa pun di sini kalau seandainya bisa bekerja.
Ya, saya pun bagian dari masa depan PAN gitu.
Jadi kami juga tidak ingin gitu hal-hal ini malah menegasikan ada pihak yang dari masa lalu dan ada pihak dari masa depan gitu.
Justru kita mari menganggap ini sebagai satu keluarga besar Partai Amanat Nasional.
Ya, kita tidak inginlah ngomong salah-salahan begini begitu.
Masukan terima kasih gitu.
Tapi ada satu hal penting yang ingin kami sampaikan.
Pak Amin bertahan di PAN dan tidak pernah meninggalkan PAN.
Dia ikut pertarungan.
Dia hadir terus selalu bersama kami.
Bahkan ada beberapa pendiri PAN juga seperti Pak Faisal Basri, Sekjen PAN yang pertama kali.
Kami rutin melakukan diskusi terkait pandangan politik ekonomi, fundamental ekonomi, macam-macam.
Dan diskusi itu biasa aja.
Dan kita juga partai yang terbuka kok untuk hal-hal kayak gini.
Jadi kalau ada kritikan ya terima kasih sekali lagi, alhamdulillah terima kasih.
Namun yang tidak kalah lebih penting ada proses di internal PAN yang juga harus sama-sama kita akui sebagai entitas partai politik.
Mas Adi, kalau misalnya Anda melihat poin poin dari surat itu, poin-poin dari surat itu mungkin ada poin yang juga kemudian menjadi pembicaraan dalam beberapa waktu terakhir.
Terutama setelah PAN kemudian menegaskan.
Dukungan politiknya di Pilpres 2019 mendatang.
Terutama soal ada poin di surat itu soal kedekatan dengan rezim Orde Baru.
Itu adalah hal yang awal pada saat tahun 98 kita tahu Pak Amin Rais berada di garda terdepan untuk menurunkan itu.
Tapi kemudian sekarang berada dalam tanda kutip satu perahu dengan mereka.
Dan itu juga disampaikan oleh Pak Abdillah dan pendiri ini di dalam surat itu.
Menurut Anda apa yang berusaha disampaikan di sini?
Kalau saya begini Putri, secara umum bahwa surat terbuka yang disampaikan oleh lima pendiri PAN ini mestinya dimaknai biasa-biasa saja ke dalam konteks berdinamika berpolitik dan berdemokrasi.
Apalagi misalnya surat terbuka ini kan bukan hanya kepada PAN, bisa kepada presiden dan bisa kepada siapa saja.
Surat lima pendiri PAN kepada Pak Amin Rais ini kan sebenarnya secara politik tidak mengikat dan memaksa.
Mau didengarkan monggo, tidak didengarkan kan monggo konteksnya.
Artinya itulah yang kemudian harus dipahami.
Yang menjadi ramai adalah ini masuk dalam ranah politik pertama.
Tiba tiba lima orang ini tidak pernah ada komunikasi politik dengan Pak Amin dan PAN.
Dan pertanyaan lebih jauh lagi, Mas, soal LHKPN adalah.
Kalau LHKPN dilaporkan ketika setelah dia terpilih menjadi pimpinan KPK,
Maka itu bukan domainnya pansel lagi.
Justru domain pansel adalah menelusuri rekam jejak seluruh pendaftar.
Apa sulitnya sebenarnya pansel untuk melihat dan mewajibkan setiap pendaftar untuk mematuhi LHKPN?
Itu sebenarnya pertanyaan sederhana yang publik masih mempertanyakan.
Rekam jejak ya.
Oke, saya ingin tahu juga tanggapan Anda soal kemudian nama-nama yang lolos ini.
Perwakilan ada 4 dari kepolisian.
Disebut-sebut paling banyak dari perwakilannya. Apa tanggapan Anda soal itu?
Ya, sedari awal memang kita melihat Polri cukup banyak ya mengirimkan wakilnya ke KPK.
Tapi dengan alasan alasan tadi, argumentasi argumentasi original intens pembentukan KPK.
Rekam jejak Polri dalam pemberantasan korupsi.
Kita berkesimpulan bahwa pimpinan KPK ke depan lebih baik tidak berasal dari institusi tertentu.
Tadi pasal 3 Undang-Undang KPK soal independensi itu yang harus kita suarakan lebih jauh.
Agar publik mengetahui bagaimana potret kinerja pansel ketika menghasilkan 20 nama saat ini.
Maka dari itu kita juga menyerukan kepada masyarakat, tolong cari rekam jejak dari 20 orang ini.
Dan pertanyakan bersama kepada pansel.
Kenapa harus meloloskan nama-nama ini?
Oke, silakan Ibu Yenti, ini soal rekam jejak lagi.
Artinya pertama soal rekam jejak siapa pun yang lolos dan juga soal pandangan Anda tentang LHKPN.
LHKPN itu bukan hanya urusannya orang yang akan menjadi capim KPK.
LHKPN juga urusannya para menteri, DPR, ya. Apa yang terjadi sekarang?
LHKPN kita selalu mengatakan sudah mau selesai menjabat sesuatu.
Kan LHKPN itu kan diawali waktu menjabat.
pertama kan itu menjabat
Itu menjabat dan pada waktu akhir.
Kan gitu, atau ada yang berkala, kan itu.
Tapi apa yang terjadi?
Tentang LHKPN tadi ditanyakan pada saya secara umum.
Itu bahwa sering kali kita mendengar bahwa pejabat-pejabat dari ini belum mendapatkan ke LHKPN.
Menteri setelah diangkat baru diberikan waktu sekian bulan untuk segera LHKPN.
Itu yang terjadi. Ya.
Dan saya dulu mengatakan LHKPN ini sanksinya apa?
Tapi tidak ada sampai sekarang.
Apakah tidak ada sanksi?
Apakah tidak ada sanksi?
Terus tidak dipertimbangkan lebih jauh.
Karena memang kalau 29 tadi disebutkan.
Karena itu paling di bawah adalah menyampaikan, mengumumkan harta kekayaannya ketika diangkat.
Karena di bawah itu ada kata-kata diangkat.
Yang lain kan tidak.
Tapi itu kan satu bagian, Bu, dalam pasal 29 Undang-Undang
Debatkan hal-hal seperti itu.
Kemudian ya, berkaitan dengan
Kita dulu tidak.
Mereka sekarang begitu sudah di KPK, mereka memang per tahun. Kita
Jadi saya jadi kepengen melihat.
Sebelum mereka jadi komisioner KPK, apakah setiap tahun, apakah ini?
Toh akhirnya mereka bagus di KPK sekarang.
Dan mereka kemudian tiap tahun mendaftarkan karena mereka melaporkan karena mereka di KPK.
Ya, saya tidak terlalu pasti sebelumnya.
Rasa-rasanya juga tidak seperti itu.
Tapi toh bagus juga.
Jadi hal-hal seperti ini.
Kalau saya katakan bahwa tadi Mas Kurnia mengatakan Yenti menduga bahwa ada semacam penolakan lah kalau ada polisi.
Kan sejak awal itu dikatakan jangan polisi, jangan polisi.
Kalau kita masih lumayan lah dikatakan menduga.
Kalau saya mengatakan bahwa kita itu dituduh terus gitu kan.
Dituduh dan menduga itu beda.
Nah, sampai ada seperti itu.
Artinya apa? Kita bekerja.
Dan sepertinya begini ya, sepertinya Mas Kurnia lebih tahu deh.
Pak Presiden kayaknya setuju apa tidak setuju yang 20.
Kami saja, Presiden mengatakan mempercayakan kepada kami.
Justru karena Justru karena mempercayakan, Bu, harusnya yang dilihat lebih jauh adalah rekam jejak. Seperti itu. Sampai sejauh ini, ya kita tidak
Ini baik-baik saja gitu.
Dan insya Allah lah kita bekerja keras kok.
Tidak kita sembarangan juga.
Dan ini berdasarkan pengalaman-pengalaman lalu juga seperti ini.
Bu Yenti, terakhir ke Mas Kurnia juga.
Silahkan ditanggapi dan juga saya ingin tahu nanti dari keduanya.
Mungkin ke Mas Kurnia dulu.
Apa sebetulnya tantangan KPK ke depan kalau kita merujuk dari nama-nama yang lolos?
Dan juga 5 tahun ke depan akan seperti apa?
Mas Kurnia silakan.
Sekaligus juga menanggapi.
Iya, sebenarnya yang pertama saya ingin tanggapin dari statement Bu Yenti.
Bukan kita sok tahu apa sikap dari presiden.
Tapi nanti pansel akan memberikan nama kepada presiden.
Dan ketika Presiden membaca situasi publik tentang LHKPN, apa jawaban pansel ketika ditanya nanti?
Bagaimana pertanggungjawaban pansel kepada nama-nama yang tidak patuh melaporkan LHKPN?
Karena kan mengukur integritas seseorang.
Ya, kita lihat LHKPN karena dia pejabat publik.
Kenapa kita melihat itu?
Apakah yang bersangkutan transparan dan akuntabel terhadap harta kekayaannya?
Jadi keliru Bu Yenti tadi ketika mengungkapkan apa sanksi LHKPN.
Itu menjadi PR dari pemerintah dan DPR, bukan PR dari pansel.
Tapi pansel hanya menjalankan perintah yang berdasarkan kepres keuntungan presiden.
Dan tantangan KPK ke depan.
Ada beberapa tunggakan perkara yang belum selesai di era saat ini.
Jadi kalau ditanya lebih jauh, apakah koalisi masyarakat sepakat misalnya ketika ada petahana KPK yang mendaftar sebagai pimpinan KPK?
Yang sampai hari ini masih menyisakan beberapa orang.
Kalau pernyataan kita ditanya soal itu adalah kinerja KPK hari ini belum terlalu baik.
Maka dari itu lebih baik figur figur baru yang menempati pos pos KPK.
Agar ke depan ada konteks pemahaman manajerial lembaga yang baik. Gitu ya.
Dan saya rasa Bu Yenti juga paling memahami soal pencucian uang.
Yang sampai hari ini masih minim sekali terjadi dilakukan oleh KPK.
Oke, oke, baik. Bu Yanti, silahkan ditanggapi.
Dan juga Anda sebagai ketua pansel, apa sebetulnya ini kan harapan publik sebetulnya sangat tinggi ya Ibu terhadap nama-nama yang akan terpilih nanti.
untuk kemudian bisa memberantas iya bang
Memberantas korupsi di Republik ini.
Ya, saya sangat pahami dan sadari betul ini banyak harapan masyarakat.
Tapi saya berpikir masyarakat yang saya sebutkan bukan masyarakat yang disebutkan oleh masyarakat sipil.
Saya minta Pak Kurnia bukan mengatasnamakan seluruh masyarakat Indonesia yang 260 juta.
Yang kedua, saya merasa Mas Kurnia terlalu berlebihan mengatakan saya keliru.
Saya tidak pernah mengatakan Anda keliru.
Jadi janganlah menyebut-nyebut orang keliru atau menyebut diri sendiri benar. Itu.
Itu adalah poin juga.
Itu kurang bagus untuk pencerdasan bangsa.
Boleh kita punya perspektif masing-masing.
Tapi saya mengatakan begini.
Mengatakan berkaitan dengan bukan saya sebagai pansel.
Kan saya juga suatu saat juga sebagai akademisi.
Tadi Anda mengatakan Bu Yenti tahu aset recovery karena saya akademisi.
Jadi saya juga berkaitan dengan LHKPN.
Tentu saya juga menyatakan bahwa ketidakpatuhan yang ada di luar sana beberapa.
Baik di DPR maupun di pemerintahan.
Itu juga berkaitan dengan LHKPN.
Itu tidak ada sanksinya.
Jadi berkaitan dengan itu bukan saya keliru dan saya bukan mengatasnamakan pansel.
Saya juga sekali-kali boleh atas jati diri saya sendiri menjawab pertanyaan-pertanyaan wawancara.
Jadi sulit sekali dipisahkan bahwa.
This is Yenti as ketua KPK.
Tapi this is, Yenti tidak boleh bicara atas nama akademis.
Akademisi ini juga agak sulit bagi saya kalau seperti itu. Mas, satu pertanyaan boleh, Mas?
Saya berharap kita mendapatkan yang baik.
Dan saya berharap Bapak Presiden berkenan dengan apa yang kita hasilkan 20 ini.
Oke, ada pertanyaan satu.
Satu Bu Yenti, pertanyaan saya terakhir.
Doanya semuanya lah. Semoga kita mendapatkan yang terbaik untuk bangsa yang terbaik. Ketika nanti pada proses wawancara.
Ketika nanti pada proses wawancara.
Dan ditemukan ada figur-figur yang tidak patuh dalam melaporkan.
LHKPN. Apa pandangan Bu Yenti?
Apakah Bu Yenti tetap meloloskan orang-orang ini atau tidak?
Silahkan Ibu dijawab singkat saja.
Nanti kita akan wawancara, kita akan menanyakan.
Dan itu pertanyaannya juga tidak bisa terlalu terbuka.
Kita pernah menanyakan waktu itu dengan cara yang lebih proper.
Karena itu ada hal-hal yang.
Ada hal-hal berkaitan dengan.
Misalnya berkaitan LHKPN.
Ada hal-hal yang berkaitan yang lain.
Dengan harta kekayaan yang lain.
Kita insya Allah kita tahu cara menanyakannya.
Dan tolonglah karena kami yang panitia seleksinya.
Berikan kami kepercayaan untuk itu.
Sementara sejauh ini.
Dan insya Allah Presiden tetap percaya kepada kami.
Baik, terima kasih banyak Ibu Yenti.
Mas Kurnia, terima kasih banyak sudah hadir dalam diskusi yang menarik ini.
Kita nantikan bersama, Ibu.
Seperti apa kemudian nama-nama yang lolos sampai dengan tahapan berikutnya.
Tentu akan kita kawal bersama.
Dan harapan kita lagi-lagi adalah nama-nama yang terbaik lah.
Yang kemudian terpilih menjadi pimpinan KPK ke depan.
Terima kasih banyak Ibu Yenti.
Terima kasih banyak Mas Kurnia sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.